Seorang pemuda asal Biren, Aceh tewas di Jakarta diduga dianiaya anggota Paspampres pada Sabtu 12 Agustus.
Dalam unggahan yang viral, korban dinarasikan diculik terlebih dahulu oleh pelaku bersama dua temannya.
Korban juga sempat menelpon keluarganya untuk dikirimkan uang 50 juta rupiah agar dirinya tak disiksa oleh oknum Paspampres itu.
Korban pun akhirnya meninggal dunia.
Sejumlah warga desa Mon Kelayu, Biren Aceh langsung histeris begitu jenazah Imam Maskur tiba di kampung halamannya pada Sabtu.
Jenazah pun langsung dikebumikan.
Sementara itu dikutip dari cnnindonesia.com saat dihubungi hari ini, Komandan Pomdam Jaya Kolonel CPM Irsyad Hamdu Bey Anwar menyatakan,
Ada tiga anggota yang terlibat dalam dugaan penganiayaan seorang warga hingga tewas dan sudah diamankan.
Tiga anggota TNI itu telah ditetapkan sebagai tersangka.
Satu di antaranya merupakan anggota pasukan pengamanan presiden berinisial Praka RM.
Sebelumnya pada Minggu saat dikonfirmasi tim detik.com dan Paspampres Mayjen Rafael Granada Bay menyebut kasus tersebut telah ditangani oleh Pomdam Jaya.
Rafael menuturkan Praka RM bakal diproses secara hukum jika yang bersangkutan terbukti bersalah.
Tim Liputan CNN Indonesia.